Oke, baik, kita buka Good Morning dengan informasi yang pertama. Ini penting untuk ibu-ibu terutama karena yang saya ketahui ya di sekitar saya saja ada banyak sekali ibu-ibu yang ikut arisan online.
Ya, modusnya banyak sekali apa namanya untuk mendapatkan uang dengan jumlah yang berlipat-lipat. Tetapi sepertinya Anda harus hati-hati.
Karena ada satu arisan online dengan sebutan arisan Mama Yona berhasil dibongkar Satreskrim Polres Metro Bekasi karena adanya unsur penipuan.
Dari aksi penipuan yang ia lakukan, pelaku berinisial DCY berhasil meraup keuntungan hingga 1,4 miliar rupiah.
Modus penipuan arisan online dengan iming-iming keuntungan besar yang sempat memakan ratusan korban akhirnya terbongkar.
Pelaku penipuan DCY Selasa sore hanya bisa menunduk saat digiring Satreskrim Polres Metro Bekasi, Jawa Barat.
Pelaku adalah seorang ibu rumah tangga yang diketahui bandar sekaligus nahkoda dari grup media sosial.
Facebook bernama Mama Yona. Modusnya mengajak anggota grup untuk berinvestasi dengan iming-iming.
Keuntungan sebesar 50 hingga 80% dari nilai investasi yang disetorkan. Namun setelah uang
Didapat dari ratusan member, pelaku justru menggunakan dana miliaran rupiah untuk kepentingan.
Pribadi dengan dibelikan sejumlah aset berharga. Pelaku yang masih berusia 25 tahun mengaku hanya
Ikut-ikutan dari arisan online dengan iming-iming penghasilan 30 hingga 40%. Ikutan grup teman, Pak.

Itu kurang lebih pesertanya.
setelah itu mbak bikin grup sendiri
Baru 200-300-an.
200 sampai 300-an.
Awalnya bergulir biasa ya, arisan ya.
Mulai berhenti itu Mbak nggak bisa mengembalikan tuh bulan keberapa ya?
Tanggal 7, Pak, 7 Februari.
Mulai Februari nggak bisa mengembalikan.
Ya, awalnya ada peminjamnya, Pak, gitu.
Tapi karena udah banyak yang kabur.
Gitu kan. Jadi terakhir ya mulai gali lubang tutup lubang gitu. Gali lubang tutup lubang.
Dari tangan pelaku, polisi menyita sejumlah barang bukti.
Di antaranya 6 buku tabungan dari beberapa bank.
Kartu ATM.
Dua buah handphone, satu.
Unit rumah.
Kafling tanah dan puluhan lembar bukti transfer ratusan juta rupiah.
Terbongkarnya kasus ini berawal dari laporan puluhan korban yang mengadukan penipuan yang dilakukan penyelenggara arisan Kemapanan.
yang dilakukan penyelenggara arisan kemarin

Menurut informasi dari sejumlah korban,
Anggota dari grup arisan berasal dari berbagai daerah.
Seperti Medan, Batam, Jakarta, serta daerah lainnya.
Korban modus penipuan arisan online ini hanya sebagian kecil yang telah menagih janjinya.
Diperkirakan korban mencapai lebih dari 600 orang.
Dedy Beben, Bekasi.